Sari, oh, Dara badannya masih panas. Kamu tolong jagain dia ya.
Terus kalau ada apa-apa langsung telepon saya ya. Iya, Bu. Makasih. Sayang, sayang, sayang, sayang, sayang, sayang. Aku mohon sama kamu. Kamu nggak usah masuk kantor hari ini ya. Badan Dara masih
Kantor. Berangkat kantor, Pak. Dara, kok rotinya kamu ngabisin? Dara? Dara? Loh, kok anak papa cemberut aja?
Kenapa? Kamu nggak mau masuk sekolah?
Mama kan lagi kerja, jadi nggak bisa nungguin kamu.
Sekarang Mbak Sari yang nungguin kamu sekolah.
Nanti Papa akan minta sama Mama supaya Mama berhenti kerja.
Kalau mama berhenti kerja, kamu bisa ditungguin mama lagi sekolah.
Ya udah, kalau gitu sekarang kamu masuk sekolah.
Sekarang Nondara masuk dulu ya.
Mbak Sari mau pergi dulu beli bahan makanan.
Nanti Mbak Sari balik ke sini lagi.
Pusing juga kalau tiap hari kayak gini.
Ya ampun, Ondara.
Ngapain malam-malam di luar?
Aku mau nunggu Mama pulang.
Ya udah kalau gitu pakai sweaternya dulu ya.
Batuk sama demam.
Ya udah kalau gitu sekarang kita ke dokter ya.
Aku nggak sakit, cuma kangen mama.
Aja.
Aku harus dukung Tiara untuk terus kerja.
Biar Mas Yuda semakin benci sama dia.
Dengan begitu aku bisa dapetin Mas Yuda dengan mudah.
Kamu dari mana?
Seharusnya aku yang tanya sama kamu.
Kamu dari mana baru pulang jam segini?
Meeting-meeting itu yang selalu kamu pikirin.
Sejak kamu kerja,
Kamu gak pernah lagi peduli sama aku.
Apalagi sama rumah ini.
Semuanya kamu serahin sama Sari.
Atau kamu emang mau?
Posisi kamu sebagai ibu dan istri.
Aku tuh manajer pemasaran.
Dan masih baru.
Jadi mau nggak mau aku harus pendekatan dengan klien, Mas.
Udah berapa kali aku bilang sama kamu ya?
Lebih baik kamu tinggalin pekerjaan itu.
Dan kamu kembali lagi jadi ibu rumah tangga.
Aku dan Dara butuh kamu.
Dara sekarang lagi demam.
Dan dia kangen banget sama kamu.
Dara demam, Mas.
Mama udah nyuekin kamu, sayang.
Zahra, Mama kangen sama kamu.
Aku juga kangen sama Mama.
Mama jangan kerja lagi ya.
Sampai kapan?
jadi aku bisa berjaya
Kayak gini jadi pembantu.
Udah sebulan aku kerja di sini.
Tapi aku belum bisa ngedapetin perhatian dari Mas Yuda. Sari, oh, Dara badannya masih panas. Kamu tolong jagain dia ya. Terus kalau ada apa-apa langsung telepon saya ya. Iya, Bu. Makasih. Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang, sayang. Aku mohon sama kamu. Kamu
Kantor hari ini ya. Badan Dara masih panas.
Kemarin aja aku ajak dia ke

Sekarang karir aku tuh lagi bagus dan penghasilan aku bisa membantu keuangan keluarga kita.
Apalagi kan di perusahaan kamu sedang pengurangan karyawan, pasti akan berpengaruh dengan gaji, Mas.
Mas, aku ngelakuin itu tulus untuk bantu kamu dan untuk Dara.
Mohon kamu bisa mendukung ya.
Ya ampun, badannya panas banget.
Tiara, ya ampun, kamu kenapa?
Badannya panas banget, Mas.
Sari, kamu segera.
Masih pakaian darah. Kita harus segera ke rumah sakit.
Ayo ikut saya. Saya mau tunjukin proyek perkantoran yang ada di Surabaya.
Dan tolong siapin ya berkas-berkas yang kita meetingin kemarin.
Ke Surabaya? Sekarang, Bu?
Tapi saya belum izin sama suami saya.
Aduh Tiara, kita pergi kan cuma sebentar.
Kita cuma lihat progres pengerjaannya aja.
Toh kalau urusan pekerjaan perusahaan kamu harus lapor suami kamu.
Bisa kacau semuanya.
Ya udah, kamu siapin berkasnya ya.
Jangan ada yang ketinggalan.
Panasnya udah turun. Dari hasil darah juga nggak apa-apa, semuanya normal. Cuman gara-gara radang aja, jadi panasnya turun naik. Kalau boleh saya sarankan, sebaiknya dirawat di rumah sakit, biar kondisinya
Terjaga. Kalau emang mau dirawat di rumah juga nggak apa-apa. Asal Bapak harus selalu
Ya, Pak. Pak, aku akan menjaga Dara dengan baik. Percaya, Pak. Ya ampun, pasti terjadi apa-apa sama Dara.